Saya benar-benar nggak tahu, Pak, kenapa anak saya bisa menjadi hantu dan meneror warga.
Ini pasti gara-gara keluarga ibu tidak mendoakan dengan baik.
Kami sekeluarga mendoakan dia setiap harinya, Pak.
Kalau begitu jangan-jangan ibu belum ikhlas dong anak ibu meninggal.
Kami sekeluarga mendoakan dia. Meskipun Ika meninggal dengan secara tidak wajar.
Alah, saya nggak bakalan percaya kalau ibu beneran udah ikhlas.
Mendingan Mochi dibawa pulang. Ya.
Kamu tuh malah bercanda aja sih.
Mochi bangun dong. Aduh, ini papa loh.
Aduh, gimana ya? Ya udah deh.
Masa sih dia bobonya di sini aja?
Aduh, Mochi, bangun ya.
Aduh, berat banget.
Eh, kok malah ketawa sih? Bantuin gua dong.
Kehidupan. Kunaon?
Pak RT teh? Saya teh lagi bingung, Bu Ranti. Pegangan, Pak RT.
Bingung kenapa? Saya lagi sedih gara-gara.
Aduh, Pak Rete, kalau ini mah masalahnya berat banget.
Saya ikut prihatin ya, Pak Rete.
Emang masalahnya nggak kelar-kelar ya, Pak Rete?
Yang saya takutkan kalau masalah ini nggak kelar-kelar.
Kalau bangkrut, saya makan apa?
Ya makan nasi lah, Pak Rete.
Emangnya rek makan batu.
Eh, selingan aja Pak Rete iklan.
Biar ratingnya naik.
Maksud saya teh jangan sampai bangkrut atau Pak Rete.
Si Jarwo teh udah ketemu belum, Pak Rete?
Sampai sekarang belum ada titik terang.
Yang menerangkan Jarwo ada di mana.
Saya sudah mengerahkan seluruh karyawan saya.
Seluruh warga untuk mencari Jarwo.
Malah sampai saya cari ke kampung sebelah.
Juga tidak ada titik terangnya.
Saya sempat menduga.
Pasti ada hubungannya dengan teror hantu ikan.
Pak RT gimana sih?
Aduh, Pak RT malah mojok sama Ibu Ranti.
Ih, Bu Messi, jangan suka nuduh sembarangan.
Ih, sama aja.
Udah ini teh ada apa Bu Messi, ada apa?
Aduh, Pak RT.
Pak RT tahu nggak?
Semalam itu Messi dihantui, diteror sama hantu Ika.
Aduh, Messi itu nggak tahu.
Kenapa dia sampai neror?
Oh, saya pikir teh Bu Messi kasih komando kayak biasa gitu.
Iya, udah situ hobah kan.
Aduh, kira-kira kenapa ya Pak RT?
Atau jangan-jangan dia itu tahu kan waktu semasa hidup.
Pasti selalu cemburu sama kecantikan paripurnanya Messi.
Jadi ketika meninggal masih aja neror nyamperin.
Tetap cemburu kali ya Pak RT ya.
Jangan GR, Bu Messi.
Kalau kepedean tuh jangan sampai nggak tahu malu.
Si Ika itu justru lagi bahagia karena nggak perlu lagi ngelihat Bu Messi yang uget-ugetan ciga ulet keket.
Aduh, gimana, tapi kan serem banget, ngapain coba dia.
Apa? Pak RT, saya takut Pak RT.
Saya mau laporan. Semalam saya digangguin sama hantu Ika.
Adam juga digangguin. Sampai-sampai saya pingsan jamaah di rumah sama Adam.
Pak RT gimana ini?
Tuh Pak Rete.
Wah, ini gawat nih. Hantu Ika sudah menyebar ke mana-mana.
Bukan hanya supir angkot yang digangguin. Warga pun sudah mulai digangguin.
Kita Aduh, lapor Pak RT.
Kenapa? Gawat-gawat apanya?
Warga pada kumpul-kumpul ke rumahnya si Ika, Pak RT.
Minta tanda tangan.
Eh, tanda tangan.
Itu Pak RT.
Warga pada kumpul berbondong-bondong mau ke rumahnya si Ika.
Karena mau protes sama orang tuanya.
Si Ika kan hantunya gentayangan kampung ini, Pak RT.
Oh, maksudnya mereka mungkin mau protes sama warganya.
Mau demo takutnya chaos.
Udah lah, ya udah kita ke sana aja.
Gak apa-apa deh.
Saya benar-benar nggak tahu, Pak.
Kenapa anak saya bisa menjadi hantu dan meneror warga?
Ini pasti gara-gara keluarga ibu tidak mendoakan dengan baik.
Kami sekeluarga mendoakan dia setiap harinya, Pak.
Kalau begitu jangan-jangan ibu belum ikhlas dong anak ibu meninggal.
Kami sekeluarga mendoakan dia.
Meskipun Ika meninggal dengan secara tidak wajar.
Alah, saya nggak bakalan percaya kalau ibu beneran udah ikhlas.
Harusnya si Ika nggak bakal jadi hantu neror warga.
Ngaku aja, Bu. Ngaku aja udah.
Saya nggak tahu jika Ika telah menjadi hantu, Pak.
Tapi benar, saya benar-benar sudah ikhlas.
Kenapa kalian masih tidak percaya juga?
Alah, kami.
Udah aku aja, Bu.
Apaan sih main hakim hakim sendiri aja main teriak-teriakin.
Bukan cuma kalian yang jadi korban.
Kita semua jadi korban.
Tega banget sih.
Iya, tahan tahan emosi atuh.
Udah gitu dimaki-maki lagi keluarganya Bu Ika.
Nggak boleh begitu.
Kalau begitu ini berarti gara-gara angkotnya Pak RT dong berarti.
Ntar dulu, kenapa jadi angkot saya yang disalahin?
Ya iyalah, Pak RT.
Kan awalnya kan gara-gara angkotnya Pak RT yang kecelakaan.
Masuk jurang sampai-sampai si Ika meninggal.
Makanya si Ika jadi hantu.
Neror warga Bumi Sari.
tunggu jawab pak rt
Tanggung jawab, Pak RT.
Tenang, tenang, tenang, tenang. Aduh.
Begitu bapak-bapak, ibu-ibu.
Kita harus minta pertanggung jawab Pak RT.
Pak RT harus tanggung jawab.
Alah sia Pak Rete.
Kenapa jadi minta pertanggungjawaban sama saya?
Eh, Pak RT.
Sekarang juga kamu harus cari Bang Jarwo.
Loh, ya, tapi masalahnya nganu lho, Pak.
Aku tuh udah coba cari ke mana-mana, tapi itu gak pernah ketemu ya, Pak.
Saya nggak mau tahu.
Sekarang juga kamu berangkat keliling kampung cari Bang Jarwo sampai ketemu.
Kalau enggak, hantu Ika itu akan terus mengentayangi dan juga ngajung jurigan warga kita.
Waduh, tapi nganu lho, Pak.
Masalahnya gini, Pak.
Lah ya apa hubungannya ya?
Pak Jarwo itu karo hantunya Mbak Ika.
Bang Jarwo itu tahu persis tentang kronologisnya Ika.
Jadi kalau kita udah dapat Bang Jarwo, kita bisa tanya dia bagaimana kronologisnya dan juga menghentikan teror hantunya Ika.
Aduh, tugasnya berat banget kayak gini.
Suruh nyari Bang Jarwo.
Mau dikolaborasi mungkin sama Ika.
apa maksudnya marah marah sama saya tadi
Mau saya pecat jadi gembel lagi.
Jangan dong, Pak.
Aku tuh nanti mau siapin sidik karo sidor.
Buat bantuin aku nyari gitu loh, Pak.
Percuma kalau aku tuh punya anak buah. Dua.
Dua orang tapi nggak bisa digunain.
Muka nggak usah dijelek-jelekin dong.
Udah dari sononya kali, Pak.
Aneh kok denger aja ya.
Jadi saya sengaja mengumpulkan Anda ada semua di sini.
Saya minta tolong dicarikan.

Agar bisa dikebumikan dengan layak.
Kalau begitu mah.
Mendingan Pak RT nyari aja sendiri sama temen-temennya Pak RT.
Kalau Messi mah ogah.
Iya, Pak RT gimana sih?
Apa nggak ada orang lain yang suruh nyari mayatnya si Ika?